Minggu jam 10 pagi.
Tapi nggak ada yang peduli.
Gue ganti namanya Surti si Melikiti si Bolot.
Pakai titel sekalian deh.
Kesal banget gue.
Sebelum naik ke atas aja gue udah haus.
Nyampe sini gue teriak-teriak tambah haus, tambah seret nih.
Sawah kering nih lama-lama nih.
Kesel gue.
Mas B udah ketemuan belum ya sama Tante Rempong?
Kira-kira kalau ketemuan.
Tante Rempong pasti kaget banget.
Kalau gue ini adalah mantan pacarnya Boy.
Ternyata istri gue selama ini melarang Reva.
Untuk deket-deket sama Boy karena dia itu mantan pacarnya Boy.
Dan pasti Mas B berpikir.
Kalau gue ini masih mencintai Boy.
Emang bener sih.
Tapi tamat sudah riwayat gue.
Habis sudah gue.
Bukan habis diusir dan ditendang dari rumah ini.
Tapi gue bakalan diomelin dan diceramahin sama nyokap gue.
Gak akan diterima juga di rumah nyokap gue.
Apes banget kan?
Gue gak mau nyokap gue jadi benci sama gue juga.
Aduh, gue capek.
Gue masih di atas sini.
Kok belum turun?
Kenapa gue gak turun-turun ya?
Aduh, gimana nih ya?
Itu mobil papi udah sampai.
Kenapa tadi Adriana nggak teriakin aja minta tolong sama papi?
Kayaknya dia juga takut deh ketahuan udah kepo urusan pertemuan papi sama mamanya Boy.
Bukan acara fashion begini-begini.
Saya pikir acara apaan begini-begini.
Mas B udah di dalam rumah.
Handphone gak ada.
Gue gak mungkin di sini terus menerus.
Mau sampai kapan gue di sini terus menerus?
Kok handphonenya ditinggal begini?
Habis nelfon siapa dia?
Mungkin bisa jadi petunjuk tuh.
Udah ada kabar dari Mama Adriana.
Mama Adriana kasih tau gak ke mana atau hilang ke mana gitu?
Yaudah deh Pi, kalau gitu Reva ke kamar dulu ya.
Gak enak sih nelfon mamanya.
Tapi telepon siapa lagi?
Ya. Handphonenya ada di sini lagi.
Gue harus turun.
Semoga dilancarkan loncatnya saya ya Allah.
Kalau lewat sini nggak bisa, yang ada gue jatuh.
Patah yang ada.
Gue gak sanggup lagi kalau harus turun.
God, tinggi juga ya.
Aduh, gue udah merem-merem cantik ini.
Coba geser dikit lagi, siapa tahu bisa.
Gue gak kuat harus lihat ke bawah.
Gue masih bisa lihat daun.
Masih bisa lihat awan.
Sampai gue jadi bau matahari juga.
Kalau gue pikir-pikir tinggi juga ya.
Aduh, mau nangis.
aduh mau nangis deh rasanya
Lo harus dapat hukuman.
Kalian harus tahu akibatnya.
Tahu. Mungkin Mama tahu Adriana di mana atau.
Ada di mana ketika handphonenya tidak.
Aduh, Mama jadi bingung.
HP. Orang ke kamar mandi aja dia bawa HP, nggak mungkin.
Kalau dia nggak bawa HP. Ke mana nih anak ya?
Ya udah deh mah, biar nanti Be cari lagi.
Yaudah, kamu tenang aja, Be.
Karena Adriana itu anak yang pintar.
Jadi dia nggak mungkin ngelakuin hal-hal yang bodoh.
Percaya deh sama mama.
Makasih banyak, Mama.
Kamu ke mana aja sayang?
Aku tadi cuma jalan-jalan muterin komplek aja di taman komplek.
Udah lama nggak jalan jauh.
Gak olahraga dikit.
Jadi olahraga gitu.
Tapi bener gak apa-apa.
Enggak, cuma karena udah lama.
Gak olahraga jadi berasa tiba-tiba pegel, sakit.
Wah, Mama Adriana udah pulang.
Ya ampun, Mama ke mana aja?
Aku sama papi tadi sampai panik banget deh nyariin ya Bi Surti ya.
Iya, nyomud teh dari mana?
Jalan-jalan, Surti gak usah senyum-senyum.